Ketegangan terjadi antara petugas kepolisian dan sejumlah pemudik yang melawan arus untuk menghindari razia di posko penyekatan Jalan Raya Kedung Waringin, Bekasi, Jawa Barat Minggu malam.
Sejumlah pengendara yang tetap memaksa melawan arus terlibat adu mulut dengan petugas.
Sementara ribuan kendaraan roda 2 maupun roda 4 yang hendak keluar dari Bekasi menyemut di ruas Jalan Raya Kedung Waringin.
Kepadatan lalu lintas terjadi hingga 5 km. Para pemudik pun terjebak kemacetan hingga berjam-jam.
Jumlah kendaraan yang terus meningkat membuat suasana di lokasi penyekatan tidak kondusif.
Petugas dari Polres Metro Bekasi pun akhirnya mengambil langkah diskresi dengan membuka penyekatan.
Ribuan kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 pun berhasil lolos menuju Karawang.
Ini diskresi kepolisian ya, jadi kenapa dibuka? Ini karena sudah terlalu padat, antrian juga sudah hampir sekitar 5 kilo.
Siap, sekitar 5 kilo.
Baik antrian motor maupun antrian mobil.
Jadi kita buka sementara.
Namun kita koordinasi dengan Karawang, Purwakarta, Subang, Cirebon, ya, daerah-daerah penyekat lain untuk melakukan penyekatan kembali.